Sejumlah warga Jalan Merak Samarinda Kamis pagi.
Mengerubungi mobil Basarnas Kalimantan Timur.
Untuk mendapatkan bantuan yang dibagikan oleh Basarnas dan Tagana.
Departemen Sosial Kalimantan Timur.
Warga berusaha berebut bantuan nasi bungkus.
Mie instan dan kebutuhan sehari-hari warga.
Di Jalan Merak, Samarinda, Kalimantan Timur, Kamis pagi.
Mereka berkumpul di pintu belakang truk milik Basarnas Kalimantan Timur.
Yang terparkir tidak jauh dari permukiman mereka.
Petugas Basarnas yang membagikan mie instan dan kebutuhan pokok.
Kesulitan menenangkan warga yang berebut meminta bantuan.
Selain kebutuhan pokok, Basarnas Tagana Departemen Sosial.
Juga membagikan obat-obatan, popok bayi, dan air bersih.
Mendistribusikan logistik ya ke masyarakat yang membutuhkan.
Pertama yang tidak.
Yang siap saji, kopi medis dan juga kebutuhan air bersih.
Terus nasi bungkus dan juga 10 dus pop mie.
Warga mengaku terpaksa berebut karena barang yang dibagikan terbatas.
Dan mereka mengaku sering tidak kebagian.
Aku orang banyak, Mas.
Banyak, orang enam. Iya. Berapa banyak dapatnya bagi pembagiannya?
Cuma 6 bungkus, 6.
Ya, Bu, di rumah.
Ini tinggal segini.
Kemarin segini.
Selain bantuan dari Basarnas dan Tagana Kalimantan Timur,
Bantuan juga datang dari personel TNI dari Kodim 0901 Samarinda.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.